Karena Jakarta itu dia tanahnya sangat lunak.
Dan pada tanggal itu juga KPK mengumumkan pemeriksaan terhadap RAT telah naik ke tahap penyelidikan.
Grup Emtek menguasai saham Bukalapak sebesar 24,63%. Kita ke informasi olahraga. PSSI resmi mengajukan
Kayak punya speed lebih cepat.
Itu salah satu mimpi lu juga ya, masuk ke timnas ya, main basket ya?
Emang dia dari sebelumnya itu bikin pastry yang lebih ke yang lucu buat yang customer-customernya juga biar bisa enjoy, biar bisa di foto segala macam gitu.
Kalau saya melihatnya memang ini fenomena global yang tidak bisa kita hindari ya.
Baik, ini kemarin kemudian Anda sudah konvers juga dengan Menko Polhukam, dengan Kapolri.